Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Jaksa penuntut umum dalam sidang pembacaan dakwaan perkara perintangan penyidikan kematian Brigadir Yosua.
Menyampaikan bahwa Brigjen Hendra Kurniawan.
Memerintahkan penyisiran CCTV yang berada di sekitar kediaman Ferdy Sambo.
Hendra Kurniawan menghubungi anggota tim kilometer 50.
Guna menjalankan perintah Ferdy Sambo untuk menyisir CCTV.
Yang berada di Kompleks Polri, Duren 3, Jakarta Selatan.
Usai pembunuhan Brigadir Yosua.
Hendra meminta AKBP Agus Nurpatria untuk menghubungi AKBP Ari Cahya alias Acai.
Yang merupakan tim CCTV dalam tim kilometer 50.
Acai yang tengah berada di Bali kemudian memerintahkan AKP Irfan Widianto.
Untuk datang ke lokasi dan melakukan penyisiran CCTV.
Ia menemukan ada kurang lebih sekitar 20 CCTV.
Dan beberapa di antaranya diperintahkan Hendra untuk diambil.
Selanjutnya, saksi Agus Nurpatria Adi Purnama SIK.
Juga melaporkan jumlah CCTV di seputaran komplek perumahan Duren 3 tersebut.
Kepada terdakwa Hendra Kurniawan SIK.
Yang sedang berada di rumah dinas saksi Ferdy Sambo.
Bersama saksi Arif Rahman Arifin SIK MH.
Dan saksi Ferdy Sambo SH SIK MH.
Agus Nurpatria Adi Purnama SIK mengatakan.
Bang, izin anak buahnya Acai laporan ke saya.
Ada sebanyak 20 CCTV.
Kemudian terdakwa Hendra Kurniawan SIK mengatakan.
Oke, jangan semuanya, yang penting-penting saja.
Kemudian saksi Agus Nurpatria Adipurnama SIK.
Menanyakan DVR CCTV tersebut ada di mana.
Tetapi saksi Irfan Widianto SHSIK menjawab.
Dan setelah itu saksi Agus Nurpatria.
DVR CCTV tersebut ada di pos security.
Dan saksi Irfan Widianto SH SIK.
Mengecek kebenaran DVR tersebut.
Setelah itu saksi Irfan Widianto SH SIK.
Juga diminta untuk mengambil.
DVR CCTV tersebut.
Dan mengganti dengan DVR.